Ada beberapa cara yang bisa dilakukan dalam mengolah sayuran, seperti direbus atau dikukus.
Tapi kita sering kali kurang memperhatikan bagaimana cara mengolah sayuran itu.
Padahal ada perbedaan kandungan nutrisi yang bisa diperoleh dari sayuran dari kedua cara memasak yang berbeda.
Kira-kira lebih bagus di mana? Direbus atau dikukus?
Cara memasak berpengaruh pada jumlah nutrisi yang bisa diperoleh saat mengonsumsi sayuran.
Selain ditumis, ada beragam cara mengolah sayuran seperti direbus dan dikukus.
Mengukus sayuran pun kerap dianggap lebih menyehatkan. Benarkah demikian?
Saya lebih suka direbus, tapi tergantung juga mau dimasak apa.
Jadi kayak misalnya kalau saya masak brokoli, biasanya saya kukus dulu.
Tergantung masaknya sebenarnya.
Tergantung jenis sayurannya sih.
Lebih tepatnya kalau memang dia lebih keras, ya saya biasanya kukus. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.